Bentar lagi, Mbak ya.
Ku telah bisa.
Eh mas, berisik.
Habis saya udah lapiu banget sama dia.
Kepala saya udah keluar lope.
Lu tahu kan job desk lu apa?
Menjaga keamanan dan kenyamanan.
Kenapa lu malah bawa kaleng rombeng?
Saya dari tadi udah suruh pergi, Mas.
Cuman dianya nggak mau denger.
Aku mau ngelakuin apa pun, Ram.
Jadi pacar aku.
Cinta itu kan gak bisa dipaksa.
Ini hubungannya sama perasaan.
Kok kamu dengan gampangnya sih nerima mereka?
Padahal mereka gak lebih cantik dari aku, Ran.
Nah, mungkin masalahnya karena mereka itu gak lebih cantik daripada kamu.
Lu tau kan tugas lo apa?
Tugas lo tuh ngelindungin warga.
Pas gue butuh perlindungan lo apa?
Lo malah kabur.
Warga itu bukan cuma Mas doang.
Tapi banyak yang lainnya.
Kalau misalnya aku tugasnya cuma ngelindungin Mas, itu namanya bodyguard.
Lagi juga tadi Mas lagi peluk-pelukan sama cewek.
Siapa sih yang peluk-pelukan?
Tugas lo tuh simple.
Setiap lo ngeliat cewek yang namanya Sarah.
Lu tuh harus ngelindungin gue.
Ya lu tendang kakinya.
Lo aja berani tendang kaki gue.
Masa gak berani tendang kaki dia sih?
tua banget sih lu
Makasih, Bu Hansip.

Pokoknya saya nggak mau tahu. Ini sampah kenapa dibuang sembarangan di depan rumah saya?
Kamu yang buang.
Enak aja nuduh sembarangan. Ini bukan sampah saya tahu.
Sampah yang modelan kayak gini ini pasti sampah kamu, bukan sampah saya. Tahu?
Buktinya mana?
Tuh, tuh, tuh, marah.
Jangan sembarangan kamu ya.
Buang sampah di depan rumah.
Orang kamu ya.
Mana kuncinya?
Mas, kita apa toh? Ribut-ribut?
Itu loh, Mbak. Dari tadi pagi berantem.
Harus diamankan ini.
Makasih ya, Mas ya.
Udah sana Mbak, amanin dia.
Ibu-ibu kenapa tuh kok pada berantem?
Mbak, nggak usah ikut campur, ini masalah kami, tahu nggak?
Iya, tapi kalau masalah pribadi itu harusnya diselesain dalam rumah.
Jangan di luar rumah warga, warga pada terganggu.
siapa yang terganggu mbak

lagi syuting wadah ini
syuting wadah ini
Dua 20.
Mana buktinya? Mana buktinya?
Ada-ada aja kelakuannya orang kota itu loh.
Apalagi kelakuannya si Rama.
Bikin aku
Jadi dia itu gak suka sama Sarah.
Terus aku suruh jagain dia.
Kalau misalnya Sarah gangguin Rama.
Kok aku malah seneng sih?
Apa itu tandanya?
Aku udah nerima dia sebagai jodohku.
Terima nggak ya?
Pokoknya aku nggak mau tahu ya.
Kalian harus melakukan ini dengan baik.
Dan satu lagi.
Jangan pernah sebut nama aku.
Bos.
Itu urusan.
Inilah saat terakhirku.
Jatuh air mataku.
Udah kamu tuh berisik banget sih.
Bentar lagi, Mbak ya.
Ku telah bisa.
Habis saya udah lapiu banget sama dia.
Kepala saya udah keluar lope.
Yang mau dia.
Lu tahu kan job desk lu apa?
Menjaga keamanan dan kenyamanan.
Kenapa lu malah bawa kaleng rombeng?
Saya dari tadi udah suruh pergi, Mas.
Cuman dianya nggak mau denger.
Udah lapiu banget tempat ini.
Cinta saya nggak pernah dibalas-balas.
Dengan cara ini.
Cinta saya dapat.
Mendingan sekarang kamu cepetan pergi dari sini.
Saya ndak enak sama warga sekitar sini.
Berisik denger suara kamu tau ndak?
Eh, Mbak Dini.
Mbak Dini, saya tuh udah alami obat Mbak Dini.
Terima ya Mbak Lini ya.
Galak amat sih.
Majikan saya sampai marah itu.
Udah mending sekarang lu pergi.
Tapi Mbak Dini.
Terima dulu ya.
Gak ada tapi-tapi.
Saya minta tuh ya.
Galak.
Kok Rama tampangnya kayak gitu ya?
Jangan-jangan dia cemburu sama Bejo.
Apaan sih, Bu? Pagi-pagi udah bangunin.
Sayang, hari ini kamu ke bank ya, ambil uang.
Banyak yang harus dibayar-bayar nih sama ibu.
Kenapa transfer aja sih, Bu?
Kan lebih praktis.
Kalau bisa sih udah ibu kerjain deh dari kemarin.
Katanya apa tuh banknya offline apalah.
Tapi kan masalahnya aku takut, Bu, kalau bawa duit cash sebanyak itu.
Kamu tenang aja.
Tuh Dini tuh.
Kenapa cewek kayak lo mau jadi hansip?
kerjaan lainnya masih banyak
Namanya juga baru pertama kali.
Ya namanya juga cari pengalaman dulu. Oh.
Jadi maksudnya kerja sekarang.
Cuma sementara gitu. Hah?
Gue sini pengennya ya.
Tapi lu jangan marah.
Gua betah tinggal sama lu.
Suruh gue ngebut gitu? Hah? Ayo Mas, ini ada yang bututin kita, Mas.
Cintakan, beri kekuatan.
Cepat. Ah.
Udah, lawan tuh hansip gue.